Ketika mendengar teknologi artificial intelligence atau kecerdasan buatan,
Anda jangan buru-buru berpikiran tentang robot canggih dari masa depan ya.
Seperti yang ada di film fiksi ilmiah Hollywood.
Tanpa disadari, kecerdasan buatan sebenarnya sering kita pakai dalam kehidupan sehari-hari.
Seperti apa sih ragamnya? Berikut informasinya untuk Anda.
Kecerdasan buatan bukan barang baru di dunia teknologi.
Beberapa film bahkan sudah bisa memprediksi kecanggihan dari teknologi ini.
Kita sebut saja film klasik seperti 2001 Space Odyssey misalnya.
Tanpa kita sadari, sesungguhnya kita ini sudah menggunakan artificial intelligence dalam kehidupan kita sehari-hari.
Meski memang mungkin tidak secanggih film-film fiksi tersebut.

Data, implementasi AI yang paling banyak digunakan saat ini ada Vision AI dan juga ada Natural Language Processing seperti misalnya chatbot.
Sebenarnya secara konsep membuat mesin bisa melakukan interpretasi visual layaknya manusia ya.
Jadi baik itu dari gambar ataupun dari video.
Implementasi apa aja sih yang memungkinkan menggunakan Vision AI?
Deteksi sampah tadi ada di kali juga.
Crowd estimation di dalam suatu kerumunan massa.
Jadi untuk manajemen massa.
Nah, itu beberapa yang saat ini bisa kita lakukan.
Machine learning, deep learning, dan juga big data analysis melahirkan chatbot.
Chatbot ini sendiri adalah sebuah program komputer yang dirancang untuk menstimulasi percakapan dengan manusia.
Terutama lewat internet.
Ada beberapa perusahaan pengembang chatbot sendiri di Indonesia.
Di antaranya ada Kata.ai dan juga ada Rina dari Microsoft.
Rina ini sebenarnya apa sih, Bu?
Jadi Rina itu sebetulnya personifikasi dari platform AI-nya Microsoft.
Rina dipersonifikasikan sebagai gadis.
Remaja Indonesia nih yang tinggal di Indonesia.
Dan sebagai AI, Rina itu punya berbagai capability secara teknologi.
Jadi sebagai teknologi AI, Rina kan mempunyai algoritma machine learning.
Jadi Rina kita suruh belajar.
Dan dia sudah belajar dari 236 seniman terkenal di sepanjang sejarah kehidupan manusia.
Dengan dia belajar, kemudian dia mempunyai skill untuk.
Nah, prosesnya Rina itu pada saat ini kita bisa memberikan keywords.
Dengan kata-kata tentunya.
Keywords itu akan kemudian menjadi inspirasi bagi Rina untuk menciptakan sebuah lukisan.
Seperti itu prosesnya.
Dengan ya algoritma tertentu ya, dengan neural network processing.
Sehingga kata-kata tersebut bisa diterjemahkan ke dalam lukisan.

jadi kita bisa membuatnya lebih mudah
Perkembangan teknologi kecerdasan buatan ini tidak bisa dihentikan.
Sama halnya seperti internet.
Kompleksitas masalah yang bisa saja hadir maupun efisiensi membuat kita cepat atau lambat akan menggunakan inovasi yang hadir di teknologi ini.
Dalam kehidupan sehari-hari maupun skala besar seperti industri.
Maka hal terbaik yang bisa kita lakukan adalah mempelajari teknologi yang ada.
sehingga kita bisa memanfaatkannya dalam kehidupan kita
Memanfaatkannya dengan baik.
Karena sesungguhnya mereka ini hadir untuk memudahkan pekerjaan kita.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.